Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan meninjau harga kebutuhan pokok di Pasar Tradisional Kebon Kembang, Kota Bogor, Jawa Barat.
Mendag mengklaim harga beras sudah turun.
Mendag mengecek satu persatu komoditas mulai dari beras dan cabai yang sudah mengalami penurunan.
Sementara harga telur ayam dan ayam potong masih tinggi.
Harga telur ayam masih di kisaran Rp33.000 per kilogram.
Sementara harga ayam potong Rp40.000 per ekor.
sementara harga telur ayam potong rp satu per ekor